Pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Hinca Panjaitan mengumumkan sebagian kecil dari agenda Tim Nasional Sepak Bola Indonesia.
Hinca menyatakan timnas hanya bisa mengikuti dua pertandingan tahun ini.
Di mana dua pertandingan tersebut akan diselenggarakan di Stadion Manahan Solo.
Nah, untuk timnas U19 kita baru bisa merilis juga menyampaikan kepada kawan-kawan.
Confirm, mudah-mudahan tidak berubah lagi. Tanggal 20 Agustus kita akan pertandingan persahabatan dengan timnas Filipina.
Di mudah-mudahan tidak berubah tempatnya, Stadion Manahan Solo.
Jadi U19 kita uji coba internasionalnya ada di sana.
Sedangkan tim nasional kita senior akan melakukan uji coba internasional.
Ini akan ditunggu-tunggu ini. Tanggal 6 September melawan musuh bebuyutan kita, Malaysia.